Ribuan warga menyerbu pasar murah yang digelar Badan Usaha Milik Negara di Tuban, Jawa Timur.
Pasar murah diadakan di halaman Gedung Graha Sandia PT Semen Gresik di Desa Bogorejo, Kabupaten Tuban.
Untuk memecah penumpukan warga, panitia menyediakan 4 loket pembelian.
Namun karena takut tidak kebagian, sejumlah warga masih menyerobot.
Akibatnya warga berdesak-desakan dan saling dorong.
Tidak ada korban jiwa, namun beberapa anak terpaksa harus dievakuasi keluar antrian karena lemas kepanasan.
Di pasar murah ini, paket senilai Rp150.000 hanya dijual dengan harga Rp25.000 per paket.
Sebanyak 15.000 paket dalam kegiatan tahunan ini.